Bank Indonesia berhasil meraih tiga penghargaan dalam acara The Global CSR Awards 2019.
Yang digelar di Bali, Kamis 21 April 2016.
Di ajang penghargaan CSR se-Asia tersebut,
Bank Indonesia sukses memperoleh 3 piala.
Dua di antaranya merupakan piala emas dari kategori pendidikan dan pemberdayaan perempuan.
Kami datang kemari sebenarnya hanya untuk menyampaikan.
Apa yang menjadi program kerja Bank Indonesia.
Memperkenalkan kepada masyarakat dan kepada terutama di forum Asia ini ya.
Tapi di luar dugaan semuanya ini terjadi demikian.
Kita mendapat dua award emas dan satu perunggu.
Dan ini kami sangat bahagia.
BI dan 45 kantor perwakilan telah menangani pemberdayaan komunitas sejak 10 tahun melalui PSBI.
Baginya, award yang diraih Bank Indonesia tahun ini menunjukkan bahwa program-program CSR BI.
Telah memenuhi standar best practice.
Bahkan menurut Ketua Panitia The Global CSR Awards, Melvin Chan,
Penghargaan yang diraih BI merupakan bukti bahwa pembenahan pengelolaan PSBI selama ini telah berjalan sesuai harapan.
The good thing is he has strong governmental support, and when Bank Indonesia, the government says something, things will happen. So I think this is a good change. BI berharap melalui PSBI, masyarakat Indonesia.
Terdorong untuk lebih produktif dan memiliki lebih banyak pengetahuan di berbagai bidang. Dengan begitu,
Taraf hidup masyarakat diharapkan meningkat.
Kestabilan ekonomi secara merata pun akan tercapai. Tema unggulan PSBI.
Indonesia Cerdas dan Pemberdayaan Perempuan.
Berhasil meraih Gold Award pada ajang The Global CSR Awards tahun ini. Gold Award.
Bidang pendidikan diperoleh melalui program BI Corner.
Hingga akhir 2015 sudah dibangun 106 BI Corner dan di tahun 2016 akan
kestabilan ekonomi secara merata pun akan tercapai
Corner ditargetkan hadir di seluruh level pendidikan untuk menciptakan
Berliterasi keuangan yang berkesinambungan.
Sedangkan pada tema pemberdayaan perempuan,
Gold Award datang dari program pemberdayaan perempuan pengusaha mikro di Tanah Abang dan Tangerang.
Dalam bentuk pelatihan dan social investment kepada 3.000 perempuan pengusaha mikro.
Dan 2.000 remaja putri, serta pemberdayaan 40 wirausaha perempuan di Aceh.
Program ini melatih dan meningkatkan potensi perempuan Indonesia.
Sekaligus melahirkan generasi entrepreneur.
Bank Indonesia juga banyak memberikan perhatian pada aspek pangan tanah air.
Berkat keuletan dan kegigihan Bank Indonesia Provinsi Riau, Kalimantan Tengah, dan Maluku.
Mampu menyulap lahan-lahan marginal, lahan gambut dan tandus
Menjadi lahan produktif untuk ditanami komoditas pangan seperti bawang dan sayuran.
Upaya ini rupanya juga mencuri perhatian juri.
Hingga mengantarkan BI meraih Bronze Award pada kategori Product Excellence.
Sebuah keberhasilan yang didasari oleh dedikasi untuk negeri.
Diharapkan akan menjadi pemacu produktivitas dan kerjasama seluruh pihak.
Mari bersama mewujudkan Indonesia sejahtera.